Itu nanti saja saya rasa, karena kami baru akan meminta arahan dan membahas dengan Pak Mahfud.
Detail seperti apa nanti setelah semua clear baru kita jelaskan supaya nggak simpang siur. Supaya nggak simpang siur.
Tapi benar udah diterima apa gimana, Pak?
Kementerian Keuangan sudah menerima surat yang diberikan PPATK.
Tetapi dalam surat itu memang kami tidak menemukan angka 300 triliun.
Ini yang nanti kami akan mintakan arahan, penjelasan, elaborasi seperti apa konteksnya.
Ini tetap semangat kita kan, semangatnya sama ya.
Kemenko, PPATK, Kemenko Polhukam, semangatnya semua sama, KPK semangatnya semua sama.
Ingin transparan, ingin akuntabel.